Dan saudara, yang saat ini Anda saksikan merupakan pantauan udara menggunakan drone atau kamera drone dari kawasan gerbang tol Cikarang Utama.
Terlihat diberlakukannya sistem rekayasa arus lalu lintas one way begitu ya di kedua arahnya.
Namun sesekali terjadi antrean arus lalu lintas karena menuju ke antrean untuk transaksi pembayaran di gerbang tol Cikarang Utama.
Yang cukup panjang mencapai 2 hingga 3 km hingga akhirnya pihak kepolisian memutuskan untuk diberlakukannya sistem rekayasa arus lalu lintas one way.
Termasuk kendaraan-kendaraan roda 4 yang melintas di gerbang tol Cikampek Utama.
Hingga saat ini, rekayasa penerapan arus lalu lintas diberlakukan secara situasional.
Sambil dilakukan pantauan dan juga pengamatan, apakah sistem rekayasa arus lalu lintas ini perlu disudahi atau tidak?
Mengingat nantinya diprediksi jumlah kendaraan yang melintas di gerbang tol Cikampek Utama.
Diprediksi akan terus meningkat.
Karena bila dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya.
Jumlah kendaraan yang melintas di gerbang tol Cikampek Utama.
Adapun beberapa hal yang perlu diantisipasi oleh para pemudik.
Adalah menumpuknya kendaraan di rest area.
Sehingga para pemudik tadi juga kami pantau memanfaatkan waktu sahur di bahu jalan.
Begitu oleh pihak kepolisian.
Untuk mencegah dan juga mengantisipasi adanya terjadi kemacetan arus lalu lintas?
Baik dari petugas NTMC Polri maupun pihak tol.
Yang melakukan pemantauan dan juga pendataan.
Dari jumlah kendaraan yang melakukan transaksi di gerbang tol Cikampek Utama.
Yang juga harus diperhatikan oleh para pemudik.
Selain kondisi kendaraan adalah jumlah.
Jumlah kendaraan yang berada di rest area.
Di mana kendaraan-kendaraan yang berada di rest area.
Jumlah maksimalnya tadi kami pantau.
Maksimal hanya 130 hingga 150 kendaraan.
Dan juga yang penting saudara adalah saldo e-tol Anda cukup.
Untuk memudahkan transaksi dan juga tidak menghambat perjalanan Anda.